Sudah sepekan Dede Komarudin warga RT 02 RW 01 Desa Sarimukti
Mengeluhkan pusing dan mual akibat asap dari kebakaran TPA Sarimukti.
Pria berusia 48 tahun ini kemudian bergegas menuju posko kesehatan.
Yang berada di depan kantor desa untuk mendapatkan penanganan medis.
Kalau Bapak sendiri merasakan pusing-pusing, mual, tapi muntah enggak, cuma mual doang.
Akhirnya saya mau periksa, kebetulan ada pemeriksaan gratis.
Ada kesempatan juga, maklum orang nggak punya.
Selain berdampak kepada orang tua yang memasuki usia 50 tahun,
Asap kebakaran juga menyebabkan banyak balita sakit.
Salah satunya adalah Askia yang baru berusia 1 tahun.
Gejala yang dirasakan adalah batuk, demam, serta sulit makan dan minum.
Hal inilah yang membuat balita ini harus dirawat di rumah sakit.
Pas pertama langsung berobat kontrol ke Asadi.
Tapi kan biasanya sembuh, tapi ini demamnya makin tinggi.
Makanya dibawa ke sini. Terus asap, jadi batuk, sesek.
Nah, terus berarti mulai dirawat di sini dari hari apa tuh?
Hari siangnya kemarin.
Menurut data yang dihimpun dari Posko Kesehatan Kecamatan Cipatat,
Sejak posko dibuka pada Selasa 22 Agustus hingga Jumat 25 Agustus,
Sudah ada 240 warga yang mengeluhkan adanya gangguan kesehatan.
Dari hasil pemeriksaan, ditemukan kasus terbesar adalah infeksi saluran pernafasan atas.
Mata merah, serta batuk pilek.